Membantah pernyataan tersangka dugaan suap PLTU Riau Eni Saragih.
Yang menyebut ada aliran uang 2 miliar rupiah ke Munasluf Golkar Desember silam.
Partai Beringin menegaskan proyek PLTU Riau bukan proyek bagi-bagi uang untuk partainya.
Petinggi Golkar Ace Hasan Syadzily menegaskan kasus suap yang menyeret Eni Saragi dan Idrus Marham.
Merupakan persoalan pribadi yang tidak berkaitan dengan partai.
Menurutnya, proyek PLTU Riau tidak pernah menjadi pembahasan internal Golkar.
DPP Golkar bahkan telah meminta klarifikasi kepada panitia penyelenggara Munaslup.
Soal tuduhan aliran uang proyek PLTU Riau.
Aceh mengatakan Golkar akan kooperatif dengan KPK jika memang KPK akan mengaudit keuangan partai.
Untuk kepentingan penyelidikan kasus yang ditangani KPK.
Ia juga optimistik Partai Golkar tidak akan terjerat pidana korporasi.
Karena proyek PLTU Riau merupakan persoalan Eni Saragi dan Idrus Marham, bukan persoalan partai.
Secara institusi kita tidak pernah membahas tentang PLTU Riau. PLTU Riau, proyek PLTU Riau itu adalah urusannya Ibu Eni. Jadi tidak ada kaitannya sama sekali dengan Partai Golkar. Jadi kita harus bedakan mana merupakan urusan pribadi Ibu Eni dan Pak Idrus, mana yang menjadi kewenangan dari institusi kepartaian. Namun demikian.
Kami tentu menghormati semua proses hukum yang sekarang ini berlangsung. Ya. Kami tegaskan sekali lagi bahwa urusan PLTU Riau tersebut adalah urusan pribadinya Ibu Eni. Tidak ada kaitannya sama sekali dengan Partai Golkar.